Menjelang pukul 4, waktunya kita kembali berburu kuliner sahur di Jakarta.
Nah, langsung saja kita sudah terhubung dengan Sandra Insana, produser lapangan CNN Indonesia.
Kalau misalkan kemarin sudah banyak rekomendasinya, Sandra ini kan tidak pernah kehabisan rekomendasi.
Ya, selamat pagi Ayu dan juga Reza.
Saat ini saya sudah berada di Jalan Mampang Raya, Jakarta Selatan.
Dan seperti biasa kalau kemarin-kemarin saya ajak Anda untuk sahur bersama di warteg yang banyak pilihan menunya.
Kalau kali ini saya ingin mengajak Anda untuk sahur yang menunya tidak banyak ya.
Tapi juga sehat, berprotein, dan hangat-hangat nih di subuh yang dingin ini.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk kuliner soto, yaitu di Soto Babon.
Nah, kenapa saya mengajak Anda ke sini?
Karena saya juga sering makan di sini dan bukan hanya saya saja.
Loh Ayu dan juga Reza.
Tetapi juga artis-artis sering makan di sini.
Memang apa sih istimewanya?
Nah, saya akan mengajak Anda untuk bincang-bincang bersama tentunya bersama dengan Dede, pemilik dari soto ayam babon ini.
Mas, ini saya pertanyaan pertama.
Saya tuh penasaran dari waktu saya pertama makan di sini.
Babon dari itu apa?
Dari kalau kata orang Malang, kalau kata orang Jawa itu ayam indukan betina yang gede-gede itu seperti itu.
Jadi soto babon karena?
Karena ayamnya ayam gede gitu.
Oh, jadi karena ayamnya besar.
Memang apa ini bedanya kalau ayam kecil sama besar itu berpengaruh kepada rasa atau gimana nih?
Beda rasa juga sebenarnya.
Terus ya lebih gurihnya kerasa gitu.
Gurihnya lebih kerasa.
Gurihnya lebih terasa.
Nah, memang rahasianya apa sih?
Karena kan ini nih Ayu dan juga Reza di sini tuh sudah 13 tahun berdiri.
Yang makan ini artis-artis ya?
Ada siapa saja, Mas?
Ada Bang Iwan Fals, terus yang lainnya juga ada sih, kayak Marcel, Komika, terus Mbak Nunung juga kadang ke sini gitu.
Atau yang lainnya juga?
Oke, karena rahasianya adalah bumbu.
Bumbu koya ini yang beda.
Koyanya dari santan, apa dari kelapa, tumbukan kelapa.
Dan terakhir Mas, ini dibuka di waktu sahur.
Nah, seharinya ini kalau bulan puasa kayak gini biasa meningkatnya di
bukanya di waktu waktu kapan sih
Di waktu yang jelas dari maghrib sampai subuh tuh kita buka dan itu tuh nggak ada hentinya.
Jadi memang bukanya itu memang disediakan untuk waktu-waktu sahur.
Dan biasanya tadi kita bincang-bincang Ayu dan juga Reza, ini ramainya memang pertengahan puasa dan akhir-akhir.
Karena biasa kalau awal-awal masih masak nih.
Nah, Ayu dan Reza, tanpa berlama-lama, di sini saya akan langsung menyantap salah satu menu yang sudah saya pesan, yaitu
Nah, untuk Reza dan juga Ayu jangan lupa untuk sahur juga ya.
Kembali ke studio.
Aduh, ini porsinya babon gitu ya.
Porsinya gede juga banyak.
Kayaknya saya cocok nih, mumpung dekat nanti pulang langsung ke sana deh karena ada waktu gitu ya.
Masih bisa kita ya, deket ya.

Terima kasih Sandra sudah melaporkan dari Soto Babon.
Selamat menikmati sahurnya ya.